Pidana kepada terdakwa Asal alias Mas Bechi bin Mukhtar Mukti. Oleh karena itu, dengan
asal ada petang beki
Selama 7 tahun.
dengan penjara penjara selama
Majelis hakim memutuskan Becky bersalah melakukan.
Perbuatan menyerang kehormatan sesuai pasal 289.
Junto pasal 65 ayat 1 KUHP.
Dari tuntutan jaksa yakni 16 tahun.
Usai vonis dibacakan dan sidang.
Ditutup, salah seorang penasihat hukum.
Dan keluarga Becky meneriaki majelis hakim.
Baik jaksa penuntut umum maupun penasihat hukum.
Bisa mengajukan banding.
Kuasa hukum Beki menilai.
Hakim tidak mempertimbangkan saksi fakta.
Yang mereka ajukan.
Mereka juga mengatakan.
Mereka menuding kasus ini lucu karena.
Pasal antara laporan, tuntutan,
Dan vonis yang diberikan berbeda.
Sedangkan jaksa memilih.
Tidak memberikan pernyataan.
Kasus ini cukup lucu.
Dilaporkan di pasal 298.
Dituntut dengan pasal 289.
dan dihukum dengan pasal dua ratus delapan puluh lima
dinyatakan terbuka untuk semua
Sidang vonis kali ini digelar terbuka.
Dari sejumlah keterangan pokok saksi yang dibacakan hakim.
Jelas terlihat adanya relasi kuasa antara terdakwa Becky dengan korban.
Beki adalah anak pendiri Pondok Pesantren Sidikia Jombang.
Becky sekaligus wakil rektor di lembaga pendidikan di lingkungan pondok.
Salah satu hal yang juga meyakinkan hakim adalah.
Adanya rekaman yang memperdengarkan pengakuan Becky sebagai mursyid atau pemimpin spiritual.
Yang memiliki kewenangan menikahkan dirinya sendiri dengan perempuan yang dipilih.
Pengakuan sebagai mursyid inilah yang membuat korban takut dan menuruti apa yang diperintahkan Becky.
Hal yang memberatkan bagi Becky adalah.
Dia tidak mengakui perbuatannya dan sebagai tokoh masyarakat.
Sedangkan yang meringankan adalah.
Becky dinilai kooperatif selama persidangan.
Dan menjadi kepala rumah tangga bagi anak-anak yang masih kecil.
Sebelum vonis dijatuhkan.
Kasus ini berjalan berlarut-larut.
Tiga kali pergantian kepemimpinan Kapolda Jawa Timur.
Polisi selalu gagal menangkap Becky karena terus dilindungi pendukungnya.
Polisi sempat menerbitkan status buronan bagi Becky.
Sampai akhirnya 8 Juli 2020.
Becky menyerahkan diri setelah dikepung polisi di pondok pesantren Siddiqiyah Jombang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.